Saudara, minibus menabrak showroom mobil mewah di kawasan Pantai Indah Kapuk 2, Tangerang, Banten.
Akibatnya, satu mobil sport mewah rusak berat.
Mobil Mitsubishi Xpander terlihat menabrak kaca showroom mobil hingga ambruk.
Tak sampai di situ, minibus juga menyeruduk sedan mewah seharga miliaran rupiah hingga rusak di bagian depan mobil.
Petugas keamanan berusaha untuk mengeluarkan minibus dari dalam showroom dan menyelamatkan mobil mewah lainnya.